Posisi dan keputusan akhir P3 itu kepada pimpinan, kepada PLT Ketum.
Bahwa diminta kepada semua kader menyerahkan posisi dan keputusan akhir P3 itu kepada pimpinan, kepada PLT Ketum.
Akan menyampaikan dan kita diminta tidak memberikan komentar, nanti takut menjadi deviasi.

ada info juga bahwa ada pertemuan juga dengan pak mardiono dengan pengurukan beberapa orang begitu untuk bisa memastikan bahwa p tiga ini
Itu akan ditentukan di tahapan.
Dan mari itu kita hormati. Tugas saya adalah bagaimana nih pengawalan perolehan suara.
Nggak boleh miss sedikit sekali karena angka kita ini sangat tipis melewati ambang batas.
Kalau kita tidak betul-betul kawal, kita berpotensi kehilangan suara dan itu sangat fatal nanti akibatnya.
Oleh karena itu kita akan fokus untuk mengawal suara, semua kader itu bersemangat, sehingga kita nanti akan tetap hadir di Senayan bersama-sama kalian.
Untuk mengenai hak angket itu proses politik yang nanti akan dikomentari oleh para pimpinan.
Maret ya, Mas Sandi?
Tepat tanggalnya saya belum diberikan info.
Saksikan program-program Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.